Ya pemirsa, aksi koboi anggota kepolisian di Tangerang yang menodongkan pistol ke arah seorang pekerja bangunan viral di media sosial.
Oknum polisi tersebut kesal istirahatnya terganggu oleh aktivitas pekerja di rumah tetangga.
Sementara di Semarang, Jawa Tengah, seorang oknum polisi mengamuk dan juga mengacungkan pistol karena keberatan membayar tagihan di tempat karaoke. Jangan sampai peluru ini muntah ya. Inilah aksi Brigadir T saat mendatangi rumah tetangga di perumahan Duta Asri Jatiuwung 3, Kecamatan
jangan sampai peluru ini montasi ya
Brigadir T mengancam akan menembak sang pekerja. Ia juga menunjukkan jika pistol yang dibawanya asli sambil memperlihatkan peluru tajam yang diambil dari dalam pistolnya.
Berulang kali pula Brigadir T menyebut jika dirinya anggota polisi asli.
Bilangin loh itu ini ada pelurunya, tapi dipanggilnya saya kan nggak mau keluar gitu aja. Udah dah, saya udah maafin kok, udah selesai. Udah selesai, udah minta maaf. Polres Metro Tangerang Kota hingga kini belum mau memberikan keterangan soal aksi koboi yang dilakukan anggotanya.
Brigadir T sendiri saat ini masih dalam pemeriksaan Propam Polres Metro Tangerang Kota.
Aksi koboi anggota kepolisian juga terjadi di sebuah tempat karaoke di kawasan wisata Bandungan, Kabupaten Semarang pada Kamis dini hari.
Empat orang yang mengaku sebagai anggota Polri.
Mengamuk kepada sejumlah karyawan tempat karaoke. Mereka mempermasalahkan besarnya tagihan dan pajak hiburan sebesar 15%.
Bahkan salah seorang di antaranya mengacungkan pistol dan mengajak duel pengelola karaoke.
Anggota polisi yang diketahui berada di bawah pengaruh alkohol itu juga sempat memborgol seorang operator karaoke dan memintanya melakukan tes urin.
Karena dia ngaku dari Polda Jateng, dari narkoba.
Dan ketika saya minta KTA-nya, dia justru mengamuk marah.
Dan sempat ngeluarin pistol itu.
Sehingga karyawan pada lari ketakutan karena ada pistol itu.
Tapi untungnya bisa diredam sama teman-teman mereka.
Teman-teman yang datang satu rombongan itu.
Dan mereka akhirnya bubar.
Aksi koboi anggota kepolisian di tempat karaoke ini tengah ditangani bidang Propam Polda Jawa Tengah.
Tim Liputan CNN Indonesia.